Suasana haru dan histeris mewarnai rumah duka Astri Oktaviani, korban pembunuhan yang jasadnya ditemukan.
Di sebuah kamar di lantai 21 apartemen Margonda Residence, Kota Depok, Jawa Barat, Selasa lalu.
Jenazah baru tiba dari Rumah Sakit Polri Kramat Jati, Jakarta Timur, langsung disolatkan di rumah duka.
Agar bisa langsung dimakamkan pihak keluarga. Sebelumnya korban ditemukan tak bernyawa dalam
Kondisi terikat, mulut ditutup lakban, dan ada luka bekas pukulan benda tumpul di bagian kepala. 9 aja. Udah.
Kurang dari 24 jam usai mendapat keterangan keluarga korban, Satreskrim Polres Metro Depok.
Berhasil meringkus FM, terduga pelaku pembunuhan Astri Oktaviani, yang ternyata benar adalah kekasih.
Korban. Terduga pelaku melakukan pembunuhan secara berencana terhadap korban karena perihal.
Kecemburuan dan asmara. Adapun motif sehingga terjadi pembunuhan ini, yaitu terduga pelaku.
Merasa jengkel ya, merasa kesal, sakit hati kepada korban karena diduga korban juga memiliki atau.
Menjalin hubungan dengan pria lain.
Akibat dari perbuatannya, pelaku terjerat pasal berlapis dengan ancaman hukuman mati atau kurungan.
Penjara seumur hidup. Sementara itu di Jalan Cempaka Raya, Kecamatan Rancaekek, Kabupaten
Bandung, Jawa Barat. Warga digegerkan dengan penemuan mayat wanita di bawah umur yang dibungkus di dalam
Karung di sebuah kontrakan pada Kamis dini hari. Beberapa jam kemudian tersangka yang ternyata
Merupakan kekasih korban menyerahkan diri ke Mapolsek Rancaekek dengan didampingi orang tuanya.
Anak berhadapan dengan hukum ini merasa cemburu karena anak dari korban ini mempunyai pacar lain.
Yang diupload di media sosial. Atas dasar itu, secara spontan dijerat lehernya. Setelah dijerat,
Dimasukkan ke dalam karung, kemudian ditinggal pergi. Karena tersangka masih di bawah umur.
Proses penyidikan pun dilimpahkan kepada Unit Perlindungan.
Perempuan dan Anak Satreskrim Polresta Bandung. Tim Liputan, CNN Indonesia.